Selamat malam. Kasus pembunuhan yang menjegal mantan Ketua Komisi Pemberantasan Korupsi Antasari Azhar.
Bisa dibilang sebagai salah satu kasus kontroversial di negeri ini.
Tidak saja karena Antasari pernah duduk menjadi pejabat penting di lembaga hukum.
Namun tak henti-hentinya berpolemik mendebatkan antara fakta dan rekayasa.
Terlebih, Antasari telah bebas dan mendapat gerasi dari pemerintah.
Bahkan Antasari diberi kesempatan bertemu khusus dengan presiden.
Benarkah kasus Antasari telah merembes ke wilayah politik?
Itulah ulasan kami malam ini.
Menarik jika bercerita soal kasus yang pernah membelit mantan Ketua KPK Antasari Azhar. Sebelum membahasnya lebih jauh, izinkan saya mengungkapkan kekaguman pada Menteri Hukum dan HAM. Jadi begini ceritanya. Banyak orang bilang bahwa Pak Yasonna sangat tajam penciumannya. Saya pikir pasti orang cuma mengada-ngada, karena berita hoax kini kian merajalela.
Lagi pula mana ada hubungan antara ahli hukum dengan urusan cium mencium.
Namun semua dugaan saya salah.
Ternyata Pak Yasona betul-betul optimal soal indera penciumannya.
Coba lihat cuplikan ini jika Anda tidak percaya.
Saya baca berkas ini, saya baca pertimbangan hukum, saya baca apa yang disampaikan beliau.
Saya kan belajar hukum, orang hukum.
Saya merasakan something smelly bahasa Inggrisnya.
Agak ada amisnya.
Ini yang Bapak maksud bau apa, Pak?
Tapi dia bilang tadi bau amis.
Kalau tidak salah, kasus ini telah melewati proses hukum yang dilegitimasi dan tinggi derajatnya.
Kalau tidak salah juga waktu itu zaman pemerintahan SBY JK.
Tapi kenapa pernyataan Pak JK sama dengan Yasonna? Ada bau amisnya juga.
Ya, itu kebenaran harus menang.
Agar menjadi pelajaran kepada siapa saja.
Kepada pengadilan jaksa, kepada yang korban.
Tapi kita percaya kepada lembaga pengadilan, jangan lupa.
Tapi menjadi pelajaran.
Bukannya saat hakim ketuk palu, maka terungkap kebenarannya.
Saya jadi penasaran dengan hubungan Pak Antasari dengan Presiden saat itu.
salah saya dengan pak sbejk
Tapi berarti yang diundang ini memang orang-orang yang memiliki kedekatan personal begitu ya Pak ya dengan Bapak? Atau
Ya, kedekatan personal, kedekatan nurani ya.
Artinya ketika saya di dalam mereka peduli.
Kepedulian itu bukan saya di gimana dalam muda.
Saya udah bersyukur.
Itu mensupport saya.
Sehingga saya bisa bertahan, bisa menyelesaikan sampai bebas bersyarat.
Nanti dulu, coba kita ulang pernyataan yang tadi.
Yang bagian akhir tadi.
Saya udah bersyukur.
Mantan Ketua KPK ini mendapat gerasi dari Presiden Jokowi.
Ia juga telah menemui presiden sekaligus ngobrol sana-sini.
Apa sih sebenarnya yang disampaikan di istana, Pak?
Kemarin dari pagi sampai malam saya menghadapi.
Antasari boleh maju sedikit, Pak.
Jadi sekarang ini.
Pak.
Bicarakan, Pak?
apa yang dibesarkan pak
Pak, ringan dikit, Pak.
Bapak boleh batuk.
Nanti kan ada obatnya.
Tapi dijawab pertanyaannya.
Ada apa dan apa pembicaraannya?
Itu maknanya apa itu, Pak? Itu.
Nanya apa itu?
Tidak dapat Pak Antasari, kita tanya Pak Jokowi.
Pak Jokowi, apa yang disampaikan Pak Antasari di istana kemarin?
Mau tahu aja.
Ini sudah kompak jawabannya.
Saya duga di dalam istana mereka berdua sudah merencanakan jawaban ini.
Kasus masih mengganjal.
Ya, sebab ia menjawab seperti ini.
Kalaupun saya menjalani hari ini sebagai terpidana yang baru selesai ya.
Itu bukan karena perbuatan seperti yang didakwakan kepada saya.
Lalu kenapa Bapak menurut saja?
Saat disuruh masuk penjara waktu itu.
Tapi karena ada putusan pengadilan.
Yang memerintahkan saya harus masuk LP, ya saya laksanakan.
Saya mantan penegak hukum.
Saya harus taat kepada hukum.
Nah, setuju saya dengan yang itu.
Mantan penegak hukum harus taat pada hukum.
Mantan saja taat, apalagi penegak hukumnya.
Kita lanjut cerita.
Adik Nazaruddin Zulkarnain tidak yakin pembunuh kakaknya adalah Antasari Azhar.
Tapi mau bagaimana?
Antasari bersikeras.
Tak mau mengungkapnya.
Karena ini dianggap sebuah kasus rekayasa.
Patut Antasari Azhar diminta tidak minta menjadi kewajibannya.
Untuk membuka siapa dalang di balik kasus ini.
Yang harus bisa menjawab semua ini dengan sebuah kebenaran dan hati nurani.
Kalau dia nggak berani menjawab,
Saya akan menjawab yang sebenarnya.
Apa pun dugaannya, wajah garang Antasari Azhar tetap sempat menghias hari-hari penjara.
Dengan modal seram dan kumis tebal.
Mantan Ketua KPK ini segera menguasai medan.
Pengetahuan dan ketegasan yang ia miliki segera termanfaatkan.
Ia membuka banyak ruang diskusi dengan penghuni lapas.
Ya, lantas saja Antasari meraih predikat terhormat sebagai
Yang disegani di antara para preman.
Bukannya apa istilahnya zaman dulu itu Porman itu kan.
Jadi bukan lah, saya bukan preman ya kan.
Ya, tempat mereka curhat gitu.
Masalah pribadinya, masalah kasus.
Mereka hadapi, masalah keluarga.
Ya, saya senang aja.
Selalu ada hikmah di balik sebuah perkara.
7 tahun 6 bulan di dalam penjara bukan masa yang singkat.
Suka duka ia lalui bersama terpidana dengan fasilitas seadanya.
Karena itulah tak pernah ada kesan yang dapat diungkapkan, melainkan hikmah.
Tidak ada orang mau di penjara.
Hal yang hikmah yang saya peroleh adalah.
Kalau saya nggak di penjara mungkin saya bisa menyelesaikan buku.
Saya bisa menyelesaikan buku selama di dalam.
Ternyata juga saya di dalam itu.
Otak saya jalan gitu.
Itulah contoh kreativitas yang muncul dalam penjara.
Lain Antasari, lain lagi Saiful Jamil.
Pria yang akrab dengan sapaan Bang Ipul ini tersangkut kasus yang.
Sudah lah ya, nggak usah diceritakan ya.
Antasari dan Saiful Jamil 11-12 juga rupanya.
Sama-sama menciptakan karya.
Antasari Azhar bikin buku.
Anda tak sabar mendengar lagunya pasti.
Baik, kita simak ungkapan lirik Saiful Jamil dalam lagu ciptaannya ini.
Sanggupkah engkau setia?
Temani Bang Ipul di sini.
Di saat aku merana.
Dalam duka terperi.
Saya shock dan saya terkejut sama sekali.
Setelah konferensi pers.
Bapak nggak menanyakan itu kepada Pak Antasari?
Saya menanyakan kepada Pak Antasari.
Kali ini saya berkesempatan berbincang dengan Andi Samsudin.
Adik dari Nasruddin Zulkarnain.
Korban yang hingga saat ini masih belum diketahui.
Siapa sesungguhnya yang menjadi penanggung jawab utama?
Meninggalnya yang bersangkutan.
Tahun lalu, 8 tahun lalu ya Pak ya.
Bagaimana keluarga kemudian menyikapi ini?
Sudah ada perkembangan terbaru.
Pak Antasari Azhar dibebaskan dari penjara.
Dan kemudian mendapatkan gerasi.
Dan kemudian punya keinginan untuk mengungkap secara jelas.
Dan terang benderang tentang kasus ini.
Bagaimana dari pihak keluarga menyikapinya?
Kami dari pihak keluarga.
Menyikapi bahwa Antasari punya kemauan.
Keinginan untuk mengungkap secara terang benderang kasus ini.
Ini sudah janji Antasari.
Pada saat kami berkunjung ke LP.
Pak Antasari sudah sampaikan bahwa.
Dia akan mengungkapkan secara terang benderang kasus ini.
Dan beliau sampaikan bahwa.
Dia tidak ridho dan ikhlas untuk keluar dari penjara.
Kalau tidak mampu mengungkapkan kasus ini.
Itu disampaikan oleh Pak Antasari.
Posisi Pak Andi sampai sekarang masih sama seperti sebelumnya.
Dan mungkin lebih kuat.
Bahwa yakin bahwa memang bukan Antasari Azhar yang menjadi otak terbunuhnya kakak kandung Bapak?
Punya keyakinan bahwa bukan Pak Antasari sebagai dalang dibalik semua itu.
Persoalan siapa dalang dalik semua itu adalah.
Itu adalah Pak Antasari yang mengetahui.
Nah, saya terus terang saja bahwa.
Pihak kami dari pihak keluarga ini sama sekali ingin menginginkan bahwa.
Kasus ini harus terang benderang.
Siapa pelaku yang menjadi dalang dibalik terbunuhnya saudara saya.
Karena ini sudah 8 tahun.
Kasus yang sudah bergulir sebegitu lama ya, 8 tahun ini kan.
Kenapa sampai tidak bisa tuntas?
Nah, semua ini kan berpulang daripada kasus Pak Antasari itu sendiri.
Gimana Pak Antasari terlibat dalam kasus ini dengan terbunuhnya saudara saya. Ya.
Jadi pertanyaan di sini adalah.
Kalau toh mau menghabisi seorang Pantasari Asar.
Kenapa saudara saya harus menjadi tumbal korban pembunuhan gitu.
Nah, ini harus ditarik benang merahnya.
Bahwa kenapa sih saudara saya yang dibunuh?
Pak Antasari berseteru dengan siapa?
Kok saudara saya menjadi korban?
Gitu loh. Ini menjadi sebuah Pertanyaan.
Pertanyaan besar bagi saya dan keluarga.
Sekarang posisinya Pak Andi dan Pak Antasari bersisian untuk mengungkap.
Sampai sejauh mana sepengetahuan Pak Andi?
Prosesnya sudah sampai sejauh mana?
Proses yang pengungkapan kasus ini adalah.
Ini kan menyangkut persoalan pertama adalah entry point masuknya itu adalah SMS.
Ya, SMS ancaman.
Diduga dikirimkan oleh Anda.
Yang diduga dikirim ke.
Dari Antasari ke almarhum.
Nah, isinya itu berupa ancaman.
Maaf Mas, kita berdua saja yang tahu.
Masalah ini terblow up.
Jadi seolah-olah bahwa ada apa nih SMS ancaman.
Yang dari Antasari ke almarhum.
Nah, hal ini tidak pernah terbukti.
Sampai dengan proses pengadilan.
Sampai dengan tingkatan pengadilan.
Akhirnya tidak terbukti hal tersebut.
Bahwa memang ini apa nih.
Kasus ini adalah kasus ketidakyakinan saya.
Terhadap Pak Antasari pelakunya.
Karena SMS saya tidak mampu diungkap.
Menjadi dalang di balik semua itu.
Itu yang jadi pertanyaan.
Ini jadi pertanyaan besar.
Hal SMS ini sudah ditindaklanjuti.
Ke pihak kepolisian?
Tempo hari adalah Antasari sendiri.
Yang melapor berserta pengacaranya ya.
Pada tahun 2011.
Mengenai tentang SMS tersebut.
Nah, setelah itu.
Mengendap sampai sekian tahun.
Tidak ada progres.
Sehingga pada saat itu.
Sekitar 3 minggu lalu ya.
Itu menelpon Pak Antasari.
Untuk bagaimana kelanjutan ini.
Ya. Nah, kami sama-sama lah ya.
Menanyakan kepada penyidik.
Bagaimana perkembangan kasus ini?
Kita nggak mendapat jawaban apa-apa dari penyidik.
Sehingga pada saat itu kita balik.
Sehingga kita akan membuat suatu.
Keinginan lagi untuk menanyakan kembali lagi.
Peristiwa bagaimana sih.
Mengenai masalah SMS itu.
Itulah yang terjadi beberapa hari yang lalu.
Apa hasil dari pertemuan itu?
Hasil dari pertemuan itu.
Ya, jawaban daripada penyidik pada saat itu.
Ya memang belum ada progres.
Waktu di Polda Metro. Ya.
Di tidak ada progres ya.
Terus mendesak Pak Antasari.
Ini menjadi tugas kewajiban Anda.
Ya, bahwa bagaimana.
Anda harus menepati janji Anda untuk mengungkap.
Pada saat keluar penjara nanti.
Anda akan mengungkap siapa dalang di balik sebuah peristiwa terbunuhnya almarhum saudara saya.
Bagaimana dengan bukti berupa pakaian yang dipakai oleh almarhum?
Yang hingga saat ini tidak ditemukan itu juga dikejar?
Ya, termasuk itu pakaian. Karena
Pada saat almarhum peristiwa terjadi tanggal 14 Maret 2009.
Itu saya dapat informasi jam 5 sore.
Padahal kejadiannya itu jam 12.
Lalu saya terbanglah ke Jakarta.
Langsung ke Rumah Sakit Mayapada.
Memang pada saat itu kondisi almarhum itu sudah dalam keadaan telanjang.
Tidak memakai baju lagi.
Jadi almarhum itu sudah semacam.
Dibersihkan gitu loh ya.
Seluruh kepala-kepala itu sudah dijahit, sudah diplontos gitu.
Sehingga baju itu sama sekali nggak ada.
Pada saat itu.
Saya juga menanyakan bahwa.
Kok kita, saya sebagai saudara almarhum.
Yang dari Makassar datang.
Seharusnya kalau memang ada barang bukti kan diberikan kepada kami.
Sehingga kami tahu gitu loh.
Sama sekali nggak ada.
Hal yang mengejutkan kemarin itu adalah.
Setelah kali kedua Bapak datang ke polisi untuk menindaklanjuti kasus ini.
Di sisi Antasari Azhar ada seorang Andi Samsudin juga.
Dan kemudian Pak Antasari menyampaikan statement yang cukup mengejutkan.
Presiden ke-6 Republik Indonesia. Nah, itu bagaimana ceritanya, Pak? Yang jelas bahwa saya sok.
Kaget ketika Pak Antasari menyebut yang namanya Presiden ke-6 Susilo Bambang Yudhoyono. Saya kaget.
Dan menyebut yang namanya seorang pengusaha media Pak Hary Tanoe, saya kaget banget pada saat itu. Jadi antara
Percaya dengan tidak percaya, apa benar ya apa yang disampaikan oleh Pak Antasari? Tapi saya
Saat itu saya bengong saja. Bapak tidak berkata apa-apa? Saya tidak berkata apa-apa karena Sejak
Awal Bapak tidak mengetahui konten yang akan disampaikan Antasari Azhar. Sama sekali tidak mengetahui, sama sekali tidak mengetahui. Jadi saya
Pada saat itu ketika sudah belum ada jawaban kemajuan progres SMS itu.
3 atau 4 hari ya sebelumnya itu saya menelpon lagi kepada Pak Antasari. Pak Antasari.
Bagaimana ini tindak lanjut daripada laporan SMS ini? Ya, kapan mau tindak lanjuti kembali? Karena
Saat itu kami ke penyidik Polda Metro Jaya, kami tidak mendapatkan jawaban. Lalu Pak Antasari
Sampaikan saya masih di Palembang. Ya mungkin minggu depan lah, hari Senin lah ya, hari Senin, Senin.
Kemarin hari Senin kita sama-sama apa nih.
Kembali lagi ke Polda Metro. Nah, tiba-tiba Pak Antasari bilang ya saya nggak mau apa ini.
Ada waktu hari Senin, ya besok hari Selasa. Itulah saya sama apa nih janjian ke apa nih Polda Metro.
Ternyata di Bareskrim, saya perkirakan itu bahwa di Polda Metro, ternyata ke Bareskrim Mabes Polri. Ya, saya ke sana lah ya.
Saya duluan ke sana tiba, setelah itu tiba Pak Antasari. Nah, setelah itu adakan konferensi pers pertama dengan.
Hal mengenai kenapa sih kami ke Bareskrim Mabes Polri.
Ini apa yang mau ditindaklanjuti, itu sampaikan masalah SMS tersebut. Dan saya juga dalam hal itu.
Ingin melaporkan dua orang ya, menyangkut masalah SMS juga itu, karena ini merupakan saya anggap orang yang
Memprovokasi keluarga bahwa mereka melihat SMS ancaman daripada Pak Antasari ke almarhum.
bernama jeffrey lumpau dan eksa fitri ini saya ingin melaporkan itu saja kedatangan saya waktu ke
Fitri. Nah, ini saya ingin melaporkan. Nah, itu saja kedatangan saya waktu ke Bareskrim Mabes Polri sih.
Sampai kemudian adanya konferensi pers. Sampai kemudian adanya konferensi pers. Dan itu sekali lagi Bapak katakan.
Shock dan Saya shock dan saya terkejut sama sekali. Setelah konferensi pers Bapak nggak?
Menanyakan itu kepada Pak Antasari? Saya menanyakan kepada Pak Antasari, apa Pak Antasari punya
Bukti-bukti atau hal-hal yang mendukung, jangan sampai mereka apa yang mengadakan suatu perlawanan dia.
Mengatakan bahwa ini fitnah, ya jawaban Pak Antasari ya saya siap menghadapi segala risiko yang ada. Ya, maksud saya gini.
Bahwa persoalan kasus ini jangan dikait-kaitkan dengan masalah-masalah yang lain.
Bahwa kita harus nggak mau gitu. Bapak nggak mau ini
Nggak mau ke arah politik yang lain, saya tidak inginkan.
Saya nggak ada urusan dan nggak tahu persis, kenal saja dengan Pak SBY bersalaman pun nggak pernah.
Saya bukan orang politik, saya bukan orang parpol yang masuk kepada partai politik yang lain.
Sehingga saya harus tegaskan bahwa saya hanya inginkan kasus ini pada koridornya.
Bahwa ada sebuah kasus pembunuhan di mana terbunuhnya itu adalah saudara saya, yaitu Nasruddin Zulkarnain.
Itu saja yang saya inginkan.
Gitu loh. Artinya jangan di.
Siapa pun itu orangnya.
Saya tidak perlu siapa dalangnya.
Olehnya itu saya katakan, ketika Pak Antasari mengatakan statement menyangkut itu bahwa.
Menyebut nama presiden ke-6 yaitu Susilo Bambang Yudhoyono.
Sangat shock dan kaget saja.
Apa benar beliau yang menyuruh atau dalam tanda kutip beliau yang menyuruh untuk menghabisi saudara saya?
Nah, ini kan sama sekali bagi saya ini masih sebuah tanda tanya besar.
Oleh itu saya katakan kepada Pak Antasari, jika ingin membuka, ingin membongkar kasus ini,
Kita pada koridor ya kriminal murninya, nggak usah dikaitkan masalah-masalah yang lain.
Karena lepas dari semua pihak yang terlibat, yang dirugikan adalah pihak.
Karena kan yang rugi kami 8 tahun loh menunggu sebuah titik terang kasus ini.
Mana almarhum merupakan tulang punggung keluarga dalam menghidupi misalnya ekonomi keluarga.
Sekarang ini kan yang menjadi tulang punggung saya.
Sebagai saudara almarhum.
Saya berpikir bagaimana menghidupi keluarga. Saya harus berpikir bagaimana titik terangnya kasus ini.
Yang saya inginkan, kasus ini jangan dibelokkan pada area politik yang ada.
Kalaupun dijelaskan siapa pelakunya, siapa yang bertanggung jawab, jelaskan runtutan maksudnya begitu ya.
Maksud saya misalnya kalau menyebut misalnya nama seseorang, seseorang itu memerintah siapa?
Siapa ini yang diperintah yang lainnya sehingga.
Terang benderang kasus ini. Gitu.
Harapan keluarga dalam waktu cepat akan.
Harapan keluarga dalam waktu cepat, saya hanya menginginkan bahwa pengakuan seorang Pak Antasari Azhar di depan publik harus ditindaklanjuti oleh pihak kepolisian.
Karena saya tidak inginkan bahwa ada sebuah anggapan masyarakat.
Bahwa kasus ini seolah olah dimasukkan kepada sebuah area politik yang ada.
Saya inginkan bahwa kasus ini pada koridor yang jelas gitu loh.
Karena tidak ada urgensinya kasus ini. Ini adalah kriminal murni.
Saya membaca pemberitaan-pemberitaan di beberapa media yang ada bahwa ini sudah muncul dikaitkan dengan masalah-masalah politik, perseteruan-perseteruan.
Saya nggak mau dalam hal itu gitu loh. Saya inginkan bahwa hanya satu, tuntaskan kasus almarhum Nasruddin Zulkarnain.
Dan memperjelas kasus ini secara terang benderang.
Pak, melihat apa yang ada di atas meja dan perjalanan kasus ini selama 8 tahun.
Seberapa optimis Bapak bahwa kasus ini akan terbuka, akan tuntas dan benar-benar terang benderang?
Saya ada kekhawatiran bahwa kasus ini setelah statement Pak Antasari misalnya ke depan kemarin ya, yang menyebutkan dua nama tersebut.
Itu bahwa kasus ini akan tenggelam. Saya tidak inginkan demikian.
Oleh itu saya katakan, Pak Antasari, Anda harus bertanggung jawab dengan semua ini. Gitu loh.
Bahwa statement itu adalah biarkan statement Anda dengan yang Anda menyebut nama itu, tapi saya hanya menuntut bahwa bagaimana kasus ini terang benderang gitu loh.
Saya tidak ada sangkut paut dengan masalah-masalah tersebut karena saya hanya inginkan kasus itu.
Sekali lagi saya katakan bahwa kasus ini adalah kriminal murni.
Kasus yang di mana terbunuhnya saudara saya.
Nah, untuk Pak Antasari misalnya menyebut nama-nama itu urusan Pak Antasari, bukan urusan saya.
Saya hanya domain masuk pada persoalan bagaimana menuntaskan kasus almarhum.
Oke, setelah bertemu kemudian Bapak mengkonfirmasi statement itu, sudah ada komunikasi lagi dengan Pak Antasari?
Untuk menuntaskan apa yang Bapak harapkan bahwa kasus ini akan diselesaikan dan murni kasus hukumnya saja.
Iya, saya ada berkomunikasi.
oke terima kasih
Yang saya sampaikan kepada Pak Antasari, saya mohon kasus ini bahwa ini adalah kriminal murni.
Tidak usah diseret-seret kepada masalah-masalah politik yang lainnya, karena itu adalah kami tidak tahu ya persoalan-persoalan itu.
Yang kami ingin tahu adalah bagaimana saya sebagai saudara almarhum memperjuangkan keadilan dan kebenaran dan terang benderangnya kasus ini.
Itu aja yang saya sampaikan kepada Pak Antasari.
Pak, pihak keluarga ini kan menunggu 8 tahun.
Apa keluh kesah mereka kepada Bapak?
Dan bagaimana kemudian Bapak bisa mengupayakan harapan mereka?
Keluh kesah sudah begitu banyak.
Kayak macam sesak lah ya.
Apabila ya ibarat napas ini sudah sampai di leher ya.
Kenapa keluh kesahnya keluarga itu termasuk ibu saya ya, yang sampai saat ini ibu itu masih sakit terus-menerus semenjak peristiwa itu.
Dan kemarin baru keluar opname.
Sehingga sempat ibu menyampaikan kepada saya, jaga keselamatan Anda.
Jangan Anda mau diperalat oleh orang-orang.
Yang Anda harus inginkanlah bagaimana kasus terang benderang saudara Anda ini.
Ya, berjuang pada area situ saja.
Nah, doanya ibu itu katakan ya, ibu selalu berdoa untuk saya.
Karena bagaimanapun sekali lagi saya sampaikan bahwa almarhum itu dulu adalah tulang punggung keluarga.
Yang di mana kami mempunyai saudara 6 orang, ya, dan juga membiayai saudara-saudara dan ponakan-ponakan.
Nah, sekarang beban itu ke saya.
Sehingga itu ya saya hanya menginginkan bahwa di Republik Indonesia ini masih bisa melihat bahwa ada keluarga yang menanti keadilan gitu loh.
Dan terang benderangnya kasus ini sehingga kasus ini bisa terang benderang.
Siapa sih sebenarnya?
Dalang dibalik semua terbunuhnya saudara saya.
Itu saja yang kami inginkan.
Pak Andi, terima kasih atas waktunya.
Kami doakan agar upaya Bapak dan keluarga.
Bisa terpenuhi dan tercapai.
Terang benderang Pak ya.
Kami juga minta dukungan adalah seluruh masyarakat.
Agar kasus ini bisa terang benderang.
Sesaat lagi kami akan berbincang dengan
Antasari Azhar dan juga.
Juru bicara dari Partai Demokrat.
Antasari menuduh saya.
Dengan tegas saya sampaikan.
Tuduhan itu sangat tidak benar.
Tuduhan itu liar.
Ada orang malam-malam ke rumah saya.
Orang itulah Haritanu Tanu.
Beliau diutus oleh Cikeas waktu itu.
Datang ke rumah saya minta.
Supaya saya jangan menahan oleh Pohan.
Saya bawa misi, Pak.
Saya diperintah di sana untuk menemui Bapak.
KPK ini sudah ada SOP-nya.
Waduh Pak, katanya.
Saya mohon betul lah, karena bagaimanapun nanti.
Saya berharap, bermohonlah.
Ungkap semua fakta.
Dan kebenaran dengan gamblang.
Saya kira para penegak hukum.
Yang memproses kasus Antasari.
Masih ada semua.
Penyelidik dan penyidik kepolisian.
Mantan Kapolrinya.
Mantan jaksa agungnya.
Saya kira juga masih ada.
Para pendekar kebenaran dan keadilan.
Ceritakan kebenaran.
jangan berpikir pikir saja tentang kebenaran dan keadilan yang ada di dalam hal ini
Biar rakyat Indonesia semuanya tahu.
Apa yang terjadi atas almarhum.
Tapi yakin Pak ya, aktor intelektualnya dari Cikeas Pak ya, atas kriminalisasi yang dilakukan? Kata Hary Tanoesoedibjo.
Saya hanya mengulangi kalimat dia.
Saya yang tidak terkait sama sekali.
Dan beberkan keseluruhan kasus.
Pembunuhan almarhum Nasruddin.
Yang melibatkan Antasari.
Saat ini saya sedang berada di kediaman Bapak Antasari Azhar dan kita akan bertanya seputar berbagai hal terkait dengan
Rencana ke depan beliau.
Terutama untuk upaya.
Melakukan pengungkapan kasus yang sebenarnya.
Ketemu presiden kemarin.
Ke Polda Metro Jaya.
Langkah-langkah strategis Bapak ke depan?
Saya tidak ada progres khusus ya, langkah-langkah strategis.
Mengalir aja lah.
Saya kan mantan narapidana.
Jadi saya tahu hak dan kewajiban.
Sekalipun saat ini.
Status saya sudah.
Clear, tidak lagi bersyarat.
Tapi pembelajaran kejadian kemarin itu.
Yang terbaik untuk saya adalah.
Ya mengalir aja lah.
Ke mana kaki melangkah saya ikuti.
Bapak kan mengatakan setelah saya.
Mendapatkan gerasi, artinya benar-benar.
Dipulihkan gitu ya statusnya.
Baru saya akan mengungkap.
Apa yang terjadi pada diri saya.
Oh iya, jadi begini.
Kan gerasi diberikan.
Nah, tentunya kan.
Saya harus bertanggung jawab.
Dong. Tanggung jawabnya apa?
Bahwa memang betul wajar gerasi itu diberikan.
Dengan cara aja pemulihan nama baik.
Itu yang saya lakukan adalah saat ini.
Upaya untuk mengungkap kebenaran itu.
karena dari kasus saya yang lalu itu
Kan beberapa kejanggalan.
Nah, berangkat dari beberapa kejanggalan itu.
Saya coba untuk mengungkap.
Kejanggalan apa yang paling.
Mengatakan bahwa ini memang didesain.
Untuk membuat saya masuk ke dalam penjara.
Bukan hanya membuat saya masuk penjara.
Dicepatkan saya masuk penjara.
Publik semua tahu saya pikir.
Saya dinyatakan sebagai tersangka.
Itu tanggal 4 Mei 2019.
Kalau mau jamnya jam 1 siang.
Nah, sementara saya dicekal tanggal 1 Mei.
Jadi sebelum tersangka sudah dicekal.
Nah, ini menurut hukum.
Itu yang bisa mencekal proses penyelidikan hanya KPK.
Yang lain tidak bisa.
Nah, di sini saya lihat satu kejanggalan.
Ingin dipercepat saya itu digiring ke tahanan.
Terus yang kedua adalah.
Setelah saya dicekal, terus langsung tahanan.
Saya dipanggil sebagai saksi.
Ditanya 5-6 pertanyaan.
Kira-kira 2-3 jam kemudian tersangka.
Dinaikin kelas kan, saksi sebagai tersangka.
Langsung giring ke tahanan.
Pada hari itu juga.
Jadi itu menurut Bapak?
Suatu yang janggal karena.
Sebenarnya bukankah itu?
Hak dari penyidik.
Iya, hak dari penyidik, tapi.
Apakah hak penyidik juga mencekal orang belum tersangka?
Boleh penyidiknya melakukan haknya, tapi kan harus sesuai aturan dong.
Gerasi yang Bapak ajukan di pemerintahan sekarang ini bukan gerasi pertama.
Gerasi sebelumnya juga sudah Bapak sampaikan.
Nah, ini yang saya luruskan bahwa
Waktu saya ajukan 2000.
Waktu itu adalah.
Sama dengan generasi sekarang.
Cuman pada waktu itu kita ada kendala.
Yang mengatakan bahwa.
Gerasi baru bisa diajukan setelah 1 tahun inkrah.
Sehingga grasi saya tidak diterima.
Atas dasar itu, saya ajukan uji materi.
Terhadap pasal yang mengatakan.
Satu tahun setelah inkrah.
Karena hemat saya gerasi ini kan upaya.
Warga negara mencari keadilan.
Sehingga tidak perlu dibatasi.
Sehingga uji materi kita terima oleh Mahkamah Konstitusi.
Saya limpahkan lagi apa yang sudah saya pernah limpahkan. Jadi tidak dua kali, tidak.
Waktu di pemerintahan Pak SBY, Bapak belum pernah mengajukan gerasi?
Pada saat itu kan saya menikahkan anak saya.
Bukan SBY tapi sistem pada waktu itu.
Waktu zaman pemerintahan.
Tidak memperbolehkan saya hadir di acara resepsi.
Saya kemudian berpikir, resepsi aja tidak boleh untuk anak kandung saya sendiri.
Apalagi gerasi saya ajukan.
Sehingga saya ajukan gerasi.
Bapak juga tidak yakin dengan.
Kalau misalnya dia.
Apa sih Pak kalau misalnya Bapak melihat dalam perjalanan waktu begitu ya dan sekarang-sekarang ini.
Di mana letak sesungguhnya?
Dari kasus Bapak?
Ada apa sebenarnya?
Kalau kasusnya sendiri sebenarnya segini.
Yang sedang saya teliti sekarang ini adalah
Ketika tanggal 4 Mei saya ditahan.
Apakah sudah ada bukti?
Karena waktu itu peluang untuk mengajukan pra peradilan kan belum ada.
Secara mendalam SMS.
Yang diduga saya mengancam korban itu yang menjadi.
Kekuatan untuk Menarik saya dalam kasus ini adalah.
Apakah dibikinnya sebelum 4 Mei?
Atau setelah 4 Mei.
Kalau ternyata setelah 4 Mei berarti nggak benar dong.
Berarti tahan dulu baru cari alat bukti.
Karena apa? Sekalipun sebelum 4 Mei atau setelah 4 Mei, ternyata memang.
Dalam persidangan tidak ada SMS saya itu.
Diduga SMS itu dilakukan oleh orang lain.
Bapak melihat bahwa ini semata-mata kan begini.
Bapak menjabat sebagai ketua KPK.
Ketua KPK itu adalah.
Posisi sentral yang penting lah.
Terkait dengan banyak kasus yang.
Yang ditangani KPK tentu saja.
Apakah ada hubungannya?
Dalam kasus ini.
Ada hubungannya dengan kasus-kasus yang Bapak tangani?
Yang menilai itu sebetulnya yang terkait ya.
Saya kan sedang menunggu hasil.
BPK terhadap Bank Century.
Yang kedua adalah pada waktu itu.
Saya sedang pull data.
Untuk mengungkap lagi.
Sisa perkara LBLBI. Kenapa saya katakan
Sisa yang diusut.
Yang sudah diusut oleh kejaksaan.
Itu berjumlah kerugian negara
Itu pada bank swasta.
Pertanyaan saya adalah,
Ke mana? Itu diberikan.
Kepada bank plat merah, bank pemerintah.
Belum ada diusut.
Nah, saya mau ngusut ke sana.
Kenapa kemudian pertanyaan saya mengusut ke sana?
Daripada obligasi rekap pada waktu itu.
Terhadap bank pemerintah. Sampai hari ini.
Di APBN masih tercantum 50 triliun.
Yang harus kita bayar bersama semua.
Termasuk tukang becak.
Tukang gado-gado, semua termasuk kita lah.
Nah, saya berupaya.
Untuk menghilangkan, mengurangi itu.
Dan yang ketiga, yang paling dekat dengan masa penahanan saya adalah.
Apakah dua kasus itu menurut Bapak?
Yang ada kaitannya dengan terjebak.
Dijebaknya Bapak dalam kasus ini?
Saya kira kalau menurut saya itu nanti subjektif ya.
Tapi itu yang terdekat.
Kalau kita pakai teori hukum.
Sebab akibat ya. Itu yang terdekat ya.
Kok kayak sepertinya.
Kenapa harus dipercepat?
Masuk penjara. Kenapa tidak suruh menyelesaikan?
Kasus dulu, baru saya dipenjarakan.
Posisi Bapak sekarang mendapatkan.
Gerasi dan kemudian diterima oleh.
Presiden.
Itu bagian dari proksi.
Antara dua kekuatan.
Bapak muncul dalam.
Itu juga bagian dari.
Cywar hubungannya.
Juga dengan politik. Bagaimana tanggapan?
Bapak soal itu?
Saya kira berlebihan ya.
Inilah posisi saya sekarang.
Ketika saya diam, orang.
Mempolitisir kondisi itu.
Jadi saya harus bagaimana?
Sebagai warga negara, saya bukan warga.
DKI, suara Banten.
Hadir dalam debat, saya kira ingin tahu.
Seperti apa debatnya?
Kenapa? Konteks materi.
Debat malam itu ada kaitan dengan tugas.
Dari KPK pada waktu itu.
Reformasi birokrasi, pelayanan publik.
Jadi saya ingin tahu sejauh mana.
Pemahaman mereka para calon.
Ini terhadap kondisi itu.
Tapi Bapak masuk diundang oleh
PDI Perjuangan atau bagaimana?
Saya diundang oleh teman.
Yang dapat undangan malam itu.
Dia ajak saya.
Saya punya undangan lebih.
Untuk menambah pengetahuan aja.
Dia bilang, kan Anda sudah lama di dalam.
Biar lihatlah suasana.
Saya pikir ya boleh juga, saya hadir.
Saya mendapatkan informasi dari media bahwa.
Bapak Menurut media bahwa Bapak akan bergabung. Menurut media Jadi jelas kan?
Paling tidak beraktif di dunia politik.
Kalau menurut media kan jelas.
Menurut kabar-kabar tadi saya bingung.
Hmm.
Sekarang kan banyak kabar hoax dan segala macam kan.
Kalau dia aktif di politik sih saya kira.
Saya emang dari dulu sejak mahasiswa itu.
Bergabung di Gerakan Mahasiswa Nasionalis Indonesia.
Nah, saya lihat teman-teman saya dulu.
Baik junior saya dan sama tingkatan dengan saya pada waktu itu.
Banyak bergabung ke salah satu partai yang sama.
Nah, kalau suatu ketika memang saya ikut mereka gabung.
Jadi akan memang ada.
Rencana ke sana?
Rencana gabung partai politik ada.
Rencana menjadi dosen ada.
Banyak rencana karena orang bebas.
Tapi yang mana nantinya yang konkretnya saya belum tahu.
Baik Pak, terima kasih atas waktunya.
Selamat dan sukseslah mudah-mudahan atas apa yang Bapak upayakan untuk memperoleh keadilan.
Iya, saya ingin seperti itu.
Artinya kebenaran itu terbuka nantinya.
Sehingga gerasi yang diberikan presiden juga jadi pas gitu. Terima kasih, Pak. Menkumham sempat berkomentar ada bau amis di kasus.
Antasari Azhar. Keluarga Nazaruddin Zulkarnain pun menilai.
Pada penguasa lama. Kami akan membahas isu ini dengan Ketua Dewan Kehormatan Partai Demokrat, Amir Samsudin.
Pak Amir, bagaimana Pak Amir dan barangkali secara umum Pak SBY dan Demokrat melihat gerasi yang diberikan pada Antasari Azhar?
Yang generasi terakhir itu.
Gerasi itu sesuai dengan undang-undang memang kewenangan daripada presiden.
Walaupun tentunya tidak terlepas daripada diperlukannya juga.
Membaca dan mempertimbangkan masukan atau saran dari Mahkamah Agung, Jaksa Agung dan juga Menteri Hukum dan HAM.
Jadi secara
Itu standarnya memang demikian.
Tetapi akhir daripada dikabulkan tidaknya satu gerasi itu adalah di tangan presiden.
Kita akan lanjutkan kembali hubungan antara Antasari dengan SBY yang kemudian menjadi.
Orang kemudian menghubungkan itu.
Waktu zaman Pak SBY, gerasi diajukan, gerasi ditolak.
Di zaman Jokowi gerasi diajukan, gerasi dikabulkan.
Kemudian ada cerita kasus yang menimpa Antasari Azhar terjadi zaman Pak SBY.
Kemudian ada cerita juga bahwa besan Susilo Bambang Yudhoyono, presiden kala itu, Aulia Pohan, tersangkut kasus korupsi di zaman Antasari Azhar menjadi ketua KPK.
Ini kemudian dihubung hubungkan orang?
Bagaimana tanggapan Demokrat soal itu?
Nah, ini kan seolah-olah ya SBY tahu apa yang terjadi yang menimpa Antasari.
Sehingga kemudian di sana kan diharapkan bahwa SBY bisa menggunakan posisinya untuk membantu Antasari.
Saya ingin kembalikan.
Seandainya lah.
seandainyalah sby itu berhasil
Berarti kalau membantu itu tidak ada lain kata yang bisa kita gunakan ya mengintervensi.
Seandainya SBY itu mengintervensi, pernahkah SBY juga mengintervensi manakala keluarga dekatnya menghadapi permasalahan?
Ya, Aulia Pohan pada saat Antasari menjadi ketua KPK.
Kenapa SBY cenderung untuk tidak melakukan intervensi?
Karena SBY ingin menjaga wibawa dari KPK.
Kita punya KPK yang sangat berwibawa, yaitu yang KPK yang pertama di bawah Taufikur Rahman Ruki.
Dan Antasari bahkan itu dianggap berwibawa.
Sepanjang ingatan saya, SBY itu tidak pernah sekalipun mencoba mencampuri.
Memanggil ketua KPK, mengajak rapat, apalagi menteri-menteri ya, presiden saja tidak melakukan itu.
Atau mengajaknya ketua KPK ikut di dalam rombongan kunjungan ke luar negeri.
Sangat menjaga jarak itu ya.
Sehingga saya ingin kembalikan saja pertanyaan itu kepada Saudara Antasari.
Kenapa SBY tidak turun tangan mengintervensi Antasari?
Ketika Aulia Pohan. Ketika keluarganya sendiri pun dia tidak lakukan.
Lagi pula prosesnya proses dari Saudara Antasari ini, proses hukumnya boleh dikatakan sudah diperiksa ya, oleh
Kalau kita berasumsi setiap kali majelis itu 3 orang, itu sudah 18 hakim yang. Mulai dari persidangan tingkat pertama.
Tingkat pertama, tingkat Pengadilan negeri.
Tinggi, kasasi.
PK.
Dan biasanya sebelum masuk ke PK masih diperiksa dulu di masing-masing pengadilan negeri.
Kelengkapan kasusnya itu ya.
Jadi sudah 18 hakim, ya, apakah di antara hakim itu ada yang pernah melakukan dissenting, tidak jelas daripada saya.
Lebih daripada itu, bahkan tuntutannya itu tuntutan maksimal.
Kepada pelaku-pelaku daripada peristiwa terbunuhnya Nazaruddin itu.
Tuntutan maksimal itu adalah tuntutan mati pada saat itu ya.
Sedangkan kita tahu saudara Antasari ini adalah sebetulnya dari korps kejaksaan sendiri.
Tetapi untunglah bahwa kemudian vonisnya itu tidak sesuai dengan apa yang.
Mungkin nggak soal cerita soal intervensi ini jawabannya seperti ini.
Kalau kejaksaan di bawah presiden langsung.
Sementara KPK adalah lembaga independen yang secara langsung tidak ada seharusnya peran presiden ke situ.
Ya, saya kira bisa juga seperti itu ya.
Tetapi kendatipun di kejaksaan saya kira presiden sekalipun tidak pernah itu.
Sepanjang ingatan saya kebetulan menjadi pembantu presiden kurang lebih 4 tahun.
Dan tidak pernah.
Beliau menitip-nitipkan ini dan itu ya.
Tidak pernah sama sekali.
Kalau cerita soal bahwa ini kan terakhir Pak Antasari juga cerita.
Sudah pernah menyampaikan kasusnya kepada SBY dan minta agar Pak SBY bisa melindunginya.
Dan itu kemudian tidak ditanggapi katanya.
Saya tidak pernah tahu itu.
Tetapi saya kembali saja kepada yang saya katakan tadi.
Awal diskusi ini.
SBY memang bukan orang yang gampang untuk mengintervensi.
Kasus-kasus apalagi yang sifatnya hukum ya.
Karena kelihatannya beliau tidak ingin mengambil risiko.
Bahwa hal itu akan menjadi bumerang bagi dirinya.
Apakah Pak Amir sebagai elit partai melihat ada nuansa politis?
Di balik semua cerita Antasari sekarang ini?
Nah, justru itulah yang saya bingungnya.
Bahwa memang ada satu style politik sekarang ini.
Kelihatannya barang siapa bisa galak.
Bisa melestarikan kebencian kepada SBY.
Kelihatannya dia itulah yang akan diberikan peluang untuk mendapatkan jalan.
Tetapi bagi seorang Antasari kan dia akan merintis karirnya ke politik.
Saya kira tidak perlu dia tergoda dengan style seperti itu.
Karena dia punya hak.
Dan dia bisa saja berpolitik dengan baik.
Sehingga karena dia caranya mengaitkan selalu masalahnya.
Tidak dikabulkan gerasi, tidak dibela dan sebagainya.
Itu adalah dosa seorang SBY.
SBY ini sebagai pemimpin partai politik.
Nomor 4 ya di Indonesia.
Tentu juga punya pengikut-pengikut ya.
Yang tahu ceritanya mengenai kasus Antasari ini.
Yang pada akhirnya saya kira ini bisa menjadi fireback.
Untuk Saudara Antasari sendiri.
Silahkan saja rintislah karirnya di politik.
Saya kira Termasuk kehadiran Antasari kemarin di dalam debat KPUD.
Apakah Bapak melihat ada nuansa politik di situ?
Saya tidak ingin Berspekulasi. berspekulasi.
Tetapi saya kira cara Bung Antasari ini meloncat ke politik tidak perlulah dia.
Menyerang, menjelek-jelekan seorang SBY.
Saya kira tidak ada keuntungannya bagi dia.
Ya, saya kira dia sudah banyak kan yang menawarkan posisi-posisi.
manfaatkan saja kesempatannya
Manfaatkan saja kesempatan itu tanpa perlu untuk merusak reputasi seseorang.
Karena seperti saya katakan tadi.
Pada akhirnya orang-orang akan menggali dan mempertanyakan.
Kenapa para terdakwa lainnya bisa menerima hukumannya?
Tidak banyak protes, menjalaninya dengan baik.
Sementara ini katanya.
Kesannya, nuansanya tidak dilindungi.
Kemudian dia juga mengangkat bahwa ada hal-hal yang menyebabkan dia waktu itu menjadi target.
Karena katanya dia memegang rahasia mengenai IT pemilu di 2009.
Ke sini kan baru 7 tahun.
Tahun belum daluarsa.
Silahkan saja dibuka sekarang ini.
Silahkan saja dibuka.
Jadi tidak ada kekhawatiran dari Demokrat dan Pak SBY.
Tidak mesti ada.
Saya kira cara style yang dicoba digunakan oleh Saudara Antasari ini akan merugikan dirinya sendiri.
Karena tiba-tiba kita lihat saja di media sosial banyak sekali kemudian yang memberikan masukan ya, rekam jejak.
Sejak menjadi Kajari Jakarta Selatan.
Kajati di Sulawesi Tenggara.
Kajati di Sumatera Barat.
Yang sebetulnya tidak perlu itu terjadi kalau beliau tidak sampai menyampaikan pernyataan-pernyataan atau ucapan-ucapan yang menyakiti hati orang.
Orang kan sekarang.
Jadi siapa Antasari itu?
Jadi banyak.
Yang.
Saya kira bagi seorang yang ingin merintis karir politik, ini merugikan dirinya.
Dan sebenarnya banyak juga pertanyaan orang dari yang muncul dari umpan yang disampaikan oleh Antasari.
Yang mempertanyakan apakah benar ada konspirasi.
Apakah konspirasinya tingkat tinggi?
Apakah kemudian ini Cikeas berhubungan dengan kasus ini?
Kalaulah ada konspirasi seperti saya katakan tadi.
Ini kan hanya karena merasa tidak turun tangannya SBY itu membantu dia di dalam saat dia menghadapi persoalan, lantas itu dianggap konspirasi.
Apakah kemudian cukup adil untuk menilai itu?
Manakala SBY sendiri tidak pernah berani mengintervensi, mencampuri urusan daripada keluarga dekatnya.
yang saat itu sedang dibatasi
Saat itu sedang dibawa.
Kendali.

Pak Amir saya kenal sebagai praktisi bidang hukum jauh sebelum menjadi Menteri Hukum dan HAM.
Anda dianggap sebagai pengacara kawakan di Indonesia.
Banyak orang yang kemudian menilai terdapat banyak sekali kejanggalan dalam sidang yang dilewati oleh Antasari Azhar.
Mulai dari.
Dakwaan, surat dakwaan yang begitu.
Seronok lah istilahnya.
Tidak layak untuk dihadirkan dalam sidang terbuka misalnya.
Kemudian soal Williardi Wizard yang kemudian menyangkal bahwa otak dari seluruh aksi pembunuhan itu adalah Antasari di persidangan juga, dan seterusnya dan seterusnya.
Bapak melihat tidak ada kejanggalan?
Saya begini, saya tidak ingin menjadikan diri saya bagian daripada seakan-akan hakim daripada persidangan.

Sudah menangani, mengadili dan memutus, apakah masih ada orang lain lagi yang bisa mengklaim bahwa dirinya lah nanti yang akan lebih adil?
Apalagi kalau dia hanya seorang pengamat, apalagi seperti saya.
Saya harus percaya sistem peradilan kita ya memang seperti itu.
Terima kasih Pak Amir atas waktunya.
Dengan senang hati.
Nah,
Kita tunggu nanti kalau misalnya ada cerita dan lain sebagainya.
Kita akan ngobrol lagi. Tidak apa-apa, silahkan. Ya.
Saya terima agar tidak gaduh.
Itulah kalimat dan sikap Antasari menerima vonis hukuman 18 tahun penjara atas kasus pembunuhan berencana 7 tahun silam.
Bisa dikatakan sebuah penghormatan atas hukum, namun kala itu bisa juga diartikan sebagai bentuk penolakan atas status bersalah yang diputuskan hakim.
Sementara di tengah kelana mencari keadilan, gerasi presiden.
Dinilai sebagai koreksi atas proses peradilan sebelumnya.
Bahkan muncul ungkapan ada bau amis dalam kasus Antasari.
Isu pun kian liar hingga menengarai gerasi sebagai amunisi memainkan politik saling sandra.
Sekali lagi, negara kembali diuji bahwa hukum bukan mainan dan menolak untuk segera diungkap karena keadilan yang ditunda adalah keadilan yang ditolak.